Selalu ada kisah menarik saat terjadi konflik. Video luar biasa beredar di Telegram. Sejumlah
Wanita Ukraina memberikan makanan dan minuman kepada tentara Rusia yang ditangkap. Mereka pun
Mengobrol seolah tidak ada konflik di antara kedua negara. Bahkan tentara Rusia ini diperbolehkan.
Menelepon ibunya untuk memberitahu jika mereka baik-baik saja. Sementara video lain menunjukkan.
Saat tank yang dikendarai tentara Rusia mogok karena kehabisan bahan bakar, seolah ingin
Membantu sambil tertawa, warga Ukraina yang berpapasan dengan tentara Rusia ini menawarkan.
Diri untuk menarik tank tersebut, namun bukan untuk melanjutkan perjalanan masuk ke Ukraina.
Melainkan kembali ke negara asalnya, Rusia.